Apaan sih lu ribut? Kayak bocah aja lu. Ini nih, Ji. Orang lagi dangdutan asik-asik. Dia bikin rusuh. Lu.
Buatan ya. Tetangga lu nih lagi sakit aja Maimunah. Lu ribut, lu dangdutan di sini.
Kita doakan supaya dihapus semua sama Allah dan diampuni semua dosa-dosanya.
Umi, Umi itu kenapa sih? Umi kan udah sakit, kenapa bikin sakit hati orang? Harusnya Umi.
Banyakin doa, Mi, untuk kesembuhan Umi. Abah juga nih ikut-ikutan aja. Au tuh, Rum, Umi lu aneh. Orang.
Sakit parah, bukannya lemes, lemah lunglai gitu.
Ini sih malah semangat banget buat ngebales emak sama Tante Ros. Sampai hari kiamat juga gue kagak.
Bakalan habis kehabisan energi kalau cuma buat ngelawan keluarganya Haji Sulam. Asal lo tau aja.
Bu Hajah, kalau begitu ayo semuanya pamit dulu ya. Ayo Pak Haji, Rumana. Assalamualaikum.
Udah, jangan dimasukin ke hati. Kan kita semua udah tahu dari dulu dia tuh.
Memang begitu sifatnya. Udahlah, mendingan kita doain aja biar dia jadi baik. Iya, tapi.
Kan kita niatnya baik, Mak, jenguk dia. Tapi kita malah dituduh lagi, dituduh lagi.
Pok, Mak, maafin Uminya Rum ya. Umi Rum tadi udah bener-bener keterlaluan sama Mpok sama Emak.
Ya Allah, sepertinya mereka udah gak mau maafin keluarga Rum lagi.
Rumana memang gadis yang hebat, tegas, tapi lembut.
Dia memegang prinsip akan tetapi perasaannya selembut kapas.
Andai aja kamu ngizinin abang, Rum.
Pengen banget abang bisa berada di dekat kamu setiap saat.
Dan bisa menghapus setiap air mata yang mengalir di pipi kamu.
Masya Allah, kenapa Rumana bisa terlihat begitu sempurna di mataku ya Allah?
Izinkanlah hamba untuk bisa meminangnya.
Mas Rahmadi. Makin ganteng aja kalau lagi bengong.
Lu tuh mau pulang apa kagak?
Yuk Mia pulang aja.
Saudara-saudara boleh ikut pesta dangdut di sini.
Bagi saudara-saudara yang seiman anti Maimunah Bikso.
Mai am înțeles.
Maimudin Bigzol singkatan dari Maimunah Muhyiddin Biang Zolim.
Haha, itu singkatannya, John.
Nah, makanya Haji Maimunah sekarang lagi masuk rumah sakit.
Lantaran kemakan sama sumpahnya sendiri.
Muhyiddin nungguin, dia bengong aja kayak kambing conge, rasain.
Nah, dengan nggak adanya Hajah Maimunah, kampung kita jauh dari fitnah.
Jadi adem dan tentram.
Hajah Maimunah Picture.
Dengan masuknya Maimunah ke rumah sakit.
Mari kita bermain musik.
Siapa tahu kampung kita jadi makin asik.
Lu ngapain lu kemari, ah?
Lu tuh udah tua, sadar diri.
Tau gak lo?
Dasar pohon anggur lo.
Makin tua makin jadi.
Gua kirim ke liang kubur lo.
Jangan sekali-kali lagi lu godain anak gua, Atika.
Bar, Bar, lu tenang dulu.
Anak lo itu bakal gue jadiin bini gue.
Eh, lu gak sadar diri, lu gak sadar bentuk.
Lu tuh udah tua, ha?
Lu udah bangkotan, udah gabuk lu, udah bawa tanah, mau ngapain lu?
Pakai demen anak gua segala. Jangan pakai nunjuk-nunjuk lo.
Kurang ajar. Jadi lu mau apa?
Celana hitam, baju hitam, ayo berantem.
Lu elang lu. Berhenti. Joget. Maju. Ayo. Maju.
Gua gigit gua bener-bener.
Sakit. Ya. Masuk, masuk.
Kayak bocah aja.
Orang lagi dangdutan asik-asik.
Dia bikin rusuh.
Lu kelewatan ya.
Lu ribut, lu dangdutan di sini.
Udah jangan pada kerok loh. Ayo Bar, naik ke mobil ke rumah sakit. Kita jenguk Haji Maimunah.
Ji, kita kan dangdutan dalam rangka ngerayain.
Udah jangan banyak ngomong. Cepat udah naik mobil, buruan.
Ayo Dar, ikut Dar, besok. Bubarin dong.
Ngapain lagi di aduh.
Mau jadi kayak Bang Toib lo?
Jaga emak di rumah ya.
Udah nggak usah ikut, jaga emak di rumah.
Apaan?
Pak Muhyiddin itu CS gue.
Dia udah kayak saudara sama gua mesti ikut.
Masih ada bangku kosong atuh.
Lu boleh ngikut ya.
Baik banget mertua. Terima kasih mertua.
Baik banget sama mertua.
Ayam gua lebih mahal dari harga diri lu.